Sejak Senin siang hingga sore, puluhan warga di Kecamatan Prajurit Kulon, Kota Mojokerto.
Mengantre untuk mendapat sembako murah dalam operasi pasar yang digelar Dinas Koperasi UKM.
Dan Perindustrian Perdagangan Kota Mojokerto.
Warga mengantre dengan memakai alas kaki yang ditata dengan rapi.
Sesuai dengan urutan warga yang datang paling dulu.
Antrean seperti ini dilakukan agar warga tidak berebut nomor urut.
Untuk mendapatkan giliran sembako murah.
Setelah beras datang, petugas pun membagikan nomor urut.
Sesuai dengan alas kaki pengantre yang datang duluan.
Untuk beras dijual dengan harga Rp47.000 per 5 kg.
Sedangkan telur dijual dengan harga Rp27.000 per kilogram.

Ya iya Pak, lebih mahal di sana loh. Kalau

Berapa tuh? Selisihnya ini 47 ya, di sana 56. Berarti selisih 9.000 ya.
Ini untuk apa Bu berasnya, Bu?
Saya kan marung, Pak.
Oh, untuk jualan.
Untuk jualan juga, untuk makan juga.
Ini udah antri berapa lama tadi?
Warga mengaku operasi beras murah ini sangat membantu.
Saat harga beras dan telur di pasaran tinggi.
Selain untuk makan sehari-hari, juga untuk keperluan warung yang menjual nasi goreng.
enggak kalau di luar
Oh, Bu, dengan operasi ini gimana sih, Bu?
Terbantu apa enggak?
Harapannya apa, Bu, dengan operasi ini, Bu?
Nggih, saged enten terus.
Operasi ini dilakukan untuk menekan harga beras di pasaran.
Yang mencapai Rp11.000 hingga Rp14.000 per kilogramnya.